Permukiman di tiga kecamatan di Kabupaten Bandung terendam banjir akibat luapan Sungai Citarum.
Banjir terjadi setelah hujan mengguyur sejak Jumat kemarin.
Akibatnya aktivitas warga terganggu dan sebagian korban banjir mengungsi.
Ribuan rumah warga di Kecamatan Baleendah, Dayeuhkolot, dan Bojong Soang, Kabupaten Bandung pada Sabtu pagi terendam banjir.
Peristiwa itu terjadi setelah hujan mengguyur kawasan Bandung dan sekitarnya sejak Jumat sore.
Di Kampung Bojong Asih, Kecamatan Dayeuhkolot, ketinggian air mulai 50 cm hingga 2 meter.
Akibatnya aktivitas warga menjadi terganggu.
Warga terpaksa menerobos banjir dengan berjalan kaki ataupun menggunakan perahu untuk beraktivitas.
Menurut seorang warga, Sumardi, banjir di kawasan ini sudah terjadi sejak Jumat dan ketinggian air meningkat hari ini.
Ia mengaku pembuatan kolam retensi di Cieunteung belum berdampak karena banjir masih menerjang pemukiman.
Pak, ini Bapak mau ke mana? Pak, kerja atau ke mana ini? Mau berangkat kerja. Kerja ya. Ini lihat banjir ini terasa terganggu nggak, Pak?
Untuk banjir sendiri Pak nih, hari ini sama kemarin besar mana?
Kemarin ada hujan juga di daerah lain.
Sementara itu, sejumlah warga meninggalkan rumah yang terendam banjir dan mengungsi ke gedung yang berada di belakang kantor Desa Dayeuhkolot.
Salah satu pengungsi, Rani Rodiah, mengatakan sudah 3 hari menempati pengungsian.
Ini Teteh nempati pengungsian ini udah berapa
Udah 3 hari udah di sini, pulang naik lagi air, ke sini lagi.
Itu teh pulang pergi ke rumah kayak gitu.
Banjir akibat luapan Sungai Citarum ini sudah 2 hari merendam ribuan permukiman di tiga kecamatan Kabupaten Bandung.
Berbagai upaya pemerintah pun dilakukan untuk mengatasi persoalan banjir yang sudah terjadi sejak puluhan tahun ini.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.